Kedatangan nelayan ini langsung diserbu warga dan pengecer ikan.
Yang datang di Pelabuhan Panarukan, Situbondo, Kamis pagi.
Warga bahkan mengabaikan protokol kesehatan.
Mereka saling berdesakan dan tak menggunakan masker.
Saat berburu ikan segar untuk kebutuhan tahun baru.
Sementara warga yang tak ingin berebut pun memilih ikan segar.
Yang dijajakan pedagang dengan selisih harga yang lebih mahal.
Dibanding grosiran yang diserbu pengecer.
Pedagang mengakui peningkatan permintaan ikan jelang malam tahun baru.
Bahkan sejak pagi, mereka telah menjual hingga 1 ton ikan segar.
Ikan jenis putihan dan mangla menjadi ikan favorit yang diburu warga.
imbawan pemerintah untuk menjual ikan segar
Untuk tidak merayakan tahun baru di luar rumah pun.
Membuat mereka memilih mencari ikan untuk dibakar.
Dan disantap bersama keluarga.
Meningkatnya permintaan warga untuk perayaan tahun baru.
Membuat harga ikan mangla berwarna merah ini pun melonjak.
Jika sebelumnya ikan mangla dijual seharga Rp15.000 per kilogramnya,
Kini dijual seharga Rp20.000 per kilogramnya.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.